Kita ke informasi selanjutnya, orang-orang yang berusia lanjut memerlukan kasih sayang dan perhatian yang besar dari orang-orang yang berada di sekelilingnya.
Sekelompok anak muda di Jakarta memanjakan para lansia dengan membawa mereka melakukan treatment gratis di salon. Para lansia dari Panti Jompo Al-Islah Barokah Matraman, Jakarta Timur mendatangi sebuah salon di kawasan Benhil semenjak pukul 10 Minggu pagi. Di sini, para lansia mendapatkan treatment lengkap secara gratis, seperti creambath, pijat refleksi, dan potong rambut. Kegiatan